Beribadah dengan khusyuk di rumah ibadah saat hari besar keagamaan adalah hak bagi seluruh umat beragama di Indonesia.
Namun berbeda dengan umat Kristen di Kota Cilegon, Banten Barat.
Tidak adanya gereja di kota Cilegon memaksa mereka menempuh jarak 40 km.
Bahkan sebagian dari mereka terpaksa meninggalkan ibadah Natal di gereja.
Untuk menggapai kemerdekaan dari hak asasi kami sebagai umat Kristen.
untuk mencapai kemerdekaan dari hak ajasi kami sebagai umat kristen
Kemampuan untuk beribadah ke Serang kami harus menempuh waktu 1 jam.
Kalau saya.
Tidak ada mobil pribadi.
Ibadah harus charter angkot. Kami.
Kalau kita PP charter angkot.
Bisa sampai 300 ribu.
Sementara kemampuan saya sebagai ibu rumah tangga.
Alangkah bahagianya saya melihat mereka merayakan Natal.
Sungguh bahagia banget.
Mereka dengan senang hati.
Mereka dengan gembira merayakan Natal.
Sementara kami di sini punya.
Tapi belum tercapai itu harapan kami yang setiap tahun kami menginginkan ibadah kami dekat dari kami.
5 tahun.
Kami nggak bisa beribadah di daerah kami ini, di Cilegon ini.
Kami nggak tahu kenapa.
25
Tahun kami harus menempuh perjalanan yang begitu jauh ke kota Serang, hampir lebih 35 km.
Jemaat yang banyak di sekitar Merak, hampir 500 jiwa. Mungkin sebagian kecil lah yang bisa beribadah setiap minggunya ke Serang.
Berhubung karena begitu jauh jaraknya, berhubung sebagian karena memang.
Fasilitas transport ke sana tidak ada.
Saya udah sampai 25 tahun naik motor terus ke Serang.
Begitu jauh, begitu capek.
Saya kepikiran kalau saya suatu saat nanti sudah nggak kuat lagi untuk membawa kendaraan motor roda dua ini.
Dan demikian juga teman-teman saya.
Mungkin saya nggak bisa lagi beribadah di gereja.
Kalau toh juga memang di gereja Cilegon ini nggak bisa didirikan gereja.
Kami tidak bisa beribadah lagi.
Saking jauhnya gereja kami diberikan pemerintah di
kisah yang terbang
kisah yang terbang
kisah yang terbang
kisah yang terbang
kisah yang terbang
Di tahun
kisah yang terbang

Sampai tahun 2000.
Saya pada tanggal 24 Desember tiap tahunnya seperti ini tidak pernah merayakan Natal di gereja.
Karena terlalu jauh aksesnya.
Karena saya sudah orang tua tunggal, jadi tidak ada lagi yang untuk mengarahkan kami, membawa kami begitu.
Anak-anak masih kecil.
Saya sendiri nggak berani terlalu jauh bawa motor.
Membuat kami harus merayakan Natal di rumah, kami harus jalani.
Mereka merindukan harmoni peribadatan bersanding dalam damai Natal di Kota Cilegon.
Eka Rima, Maria Oktober, Cilegon, Banten.